Di tengah pandemi COVID-19, PT Pos Kudus menyalurkan barang kiriman sesuai standar COVID-19.
Barang-barang ini disemprot cairan disinfektan terlebih dahulu agar paket yang siap kirim dalam kondisi steril dari COVID-19.
Paket-paket ini mayoritas berisi bahan tekstil, souvenir, hingga makanan.
Selain pengiriman, jumlah penerimaan barang juga mengalami peningkatan dibanding hari biasa.
Kita melakukan jemputan di titik atau di rumah-rumah barang yang diterima.
Untuk diproses dan dideliver ke masing-masing kantor, itu sudah dilakukan standar COVID.
Salah seorang pembeli paket secara daring mengaku sengaja memilih berbelanja secara daring demi menghindari belanja dan kontak langsung dengan penjual.
Kita membatasi untuk bertemu dengan orang, Mas.
Kita kan nggak tahu saya carrier atau sana yang carrier, saya berpenyakit atau tidak, kan kita sama-sama nggak tahu.
Jadinya kita ya cari inisiatif untuk beli online aja lebih.
Untuk menghindari penumpukan barang, setiap harinya disiapkan 40 hingga 50 petugas untuk mengambil paket pelanggan yang nantinya dikirim ke alamat yang tertera.
Peningkatan jumlah pengiriman dan penerimaan barang ini diperkirakan akan terjadi hingga Lebaran tiba.
Dahyal Akbar, Kudus, Jawa Tengah.